Pasca gempa yang terjadi pada Minggu malam di kawasan Lombok, Nusa Tenggara Barat,
Beberapa wisatawan asing memilih untuk membatalkan liburannya di Lombok.
Sementara itu, ratusan wisatawan asing yang terjebak di Gili Trawangan dievakuasi ke Bali.
Para wisatawan mancanegara ini sebelumnya berencana untuk liburan ke pantai sekitaran Lombok sampai Gili.
Seperti Gili Trawangan dan Gili Air.
Namun rencana mereka batal karena gempa yang melanda kawasan Lombok.
Gempa berkekuatan magnitudo 7 ini sempat diwaspadai berpotensi tsunami.
Sehingga aktivitas di laut otomatis dihentikan.
Penumpukan terjadi di Bandara Lombok karena banyaknya wisatawan yang ingin melakukan penerbangan yang belum terjadwal sebelumnya.
Sehingga banyak yang tidak mendapatkan tiket atau tidak tahu akan menuju ke mana.
The transfer people told us that we were not going to the hotel because.

By the earthquake, so they asked us if we want to go to.
Mataram. We went there, the city was.

betul tutaj kemudian setelah wisatawan pernah melewat contoh pengunjung primeira sebelumnya

To get over.